Wanita berinisial L ini ditangkap saat Reskrim Polres Pulang Pisau, Kalimantan Tengah.
Kepada polisi ia mengaku membunuh suaminya sendiri lantaran kesal sang suami sudah lama tidak bekerja.
L mengaku membunuh suaminya pada Minggu 23 Februari saat korban sedang tidur dan anak-anak mereka berada di sekolah.
L kemudian membuang jasad suaminya di semak belukar sekitar 30 meter dari rumah mereka.
Tetapi L tidak berhenti sampai di situ.
Tidak puas telah menghilangkan nyawa suaminya, pelaku kembali memotong kemaluan korban.
Dan membuangnya ke semak belukar bersama pisau dapur yang digunakan untuk membunuh korban.
Belum puas, saya ambil pisau yang di rumah tadi. Saya pacul celananya, pacul satu, satu aja dilepas.
Menurut polisi, L sempat tidak mengaku telah membunuh suaminya.
Awalnya beralibi, namun karena kejelian tim olah TKP dari Polres Pulang Pisau.
Untuk mengumpulkan bukti-bukti yang ada di TKP.
Membuat yang bersangkutan tidak bisa lagi beralibi.
Akhirnya mengakui bahwa benar yang bersangkutan telah melakukan pembunuhan.
L dijerat pasal tentang pembunuhan berencana dengan ancaman hukuman 20 tahun penjara. Samsudinor.